Terbayangkan jika lari ini dikejar oleh mayat hidup atau zombie di Surabaya, Jawa Timur ini.
Dari ribuan pelari harus berlari kencang hingga garis akhir dengan jarak 5 km.
Ya, tidak hanya berlari, peserta harus menghindari kejaran zombie yang merebut pita di lengan para peserta.
Zombie atau mayat hidup tengah berlari mencari mangsa di tengah jalan.
Zombie-zombie ini siap menerkam pelari untuk merebut pita.
Dengan ekspresi penuh ketakutan, ribuan pelari dalam lomba lari 5 km bertajuk Zombie Run.
Harus berlari kencang menuju garis akhir.
Tidak sekedar berlari, tantangan demi tantangan harus dilewati dengan melintasi tali dan jaring.
Peserta lari juga harus masuk ke dalam rumah yang berisi puluhan zombie.
Untuk menghindari banyaknya zombie yang bertebaran di setiap sudut jalan, peserta harus berlari kencang.
Ada pula peserta yang takut hingga menangis melihat seramnya zombie.
Berbeda dengan perlombaan lari pada umumnya, lomba lari ini menarik perhatian khalayak ramai.
Hal ini menjadi hiburan serta semangat peserta untuk mencapai garis finish.
Ini suatu event yang unik ya, saya kira ya. Kita biasanya ikut event hanya sekedar lari-lari ya, start lalu kita finish tanpa ada.
Dengan kehadiran ini di tengah-tengah, di awal, di tengah, di akhir start, kita dikejar-kejar.
Zombie untuk menarik ini pita ini.
Kegiatan ini cukup menyita perhatian 2.000 peserta yang ikut dalam lomba lari.
Lomba lari yang tidak biasa ini dibuat untuk menghadirkan sensasi yang berbeda.
Dan memang trennya sedang zombie, kita lihat dari film-film banyak banget zombie dan sangat diminati oleh masyarakat. Jadi kita merasa bahwa oh, kayaknya kita usung tema baru.

Peserta lomba lari ini memperebutkan hadiah utama berupa uang tunai sebesar 5 juta rupiah.
Selain itu, ada dua tiket berlibur ke Singapura yang diundi oleh panitia.
Francisca Wijaya, Surabaya.